Dua anak korban penganiayaan yang diduga dilakukan oleh ayah kandung mereka.
Menjalani visum di Rumah Sakit Umum Daerah Tarakan, Jakarta Pusat pada Kamis siang.
Kedua korban diantar ke rumah sakit oleh sang ibu berinisial KEY.
Visum dilakukan untuk menguatkan laporan tentang kasus dugaan penganiayaan anak.
Yang disampaikan KY ke Polres Metro Jakarta Selatan pada Jumat 23 September lalu.
Adapun hasil visum baru bisa didapat beberapa hari mendatang.
Dan akan langsung diserahkan ke penyidik.
Menurut ibu korban, selain menyebabkan luka fisik,
Penganiayaan mempengaruhi kondisi psikis kedua anaknya.
Korban yang sebelumnya dikenal periang kini menjadi pendiam.
Dan tidak percaya diri saat berada di lingkungan sekolah.
Ibu korban dan terduga pelaku berinisial RIS diketahui telah bercerai pada Januari 2020.
Namun mereka tetap tinggal dalam satu apartemen di Jakarta Selatan di kamar terpisah.
RIS beralasan masih ingin mengawasi.
Sementara itu, penyidik Polres Metro Jakarta Selatan menjadwalkan.
Pemanggilan terduga pelaku pekan depan.
Namun penyidik tidak merinci waktu pemanggilan.
Terduga pelaku akan dimintai keterangan sebagai saksi terlapor.
Dalam kasus dugaan penganiayaan anak yang dilaporkan oleh mantan istrinya.
Nanti dalam waktu dekat kami akan panggil terlapor sebagai saksi.

Yang baru saja kami lakukan beberapa hari yang lalu.
Setelah kami menerima bukti video.
Yang menggambarkan peristiwa kekerasan terhadap seorang anak.
Hasil visum masih kami tunggu hasilnya.
Karena peristiwanya terjadi antara tahun 2021 hingga tahun 2022.
Dan dilaporkan di tanggal 23 September 2022.
Selain pemanggilan terduga pelaku,
Polres Metro Jakarta Selatan akan menjadwalkan konseling bagi kedua korban.
Di Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Anak Provinsi DKI Jakarta.
Pada Jumat 23 Desember.
Badur Zamal, Jakarta.